Bagus sekali Sugiarto.
Kita sebagai teman sama-sama bantu pendidikan ya.
Sering nambah latihannya itu.
Kalau siang lari sendiri, skipping sendiri.
Dan itu diteruskan sampai masuk pelatnas.
Kalau main defense sama dia,
Jangan tanya gitu loh.
Yang namanya attacking players itu pada tewas dengan ketahanan itu.
Ini adalah cerita mengenai sang juara.
Kisah bagaimana ketekunan menjadi kunci dari kesuksesan seorang atlet.
Cerita ini menyampaikan bahwa perjalanan seorang legenda.
Bukan mengenai berapa banyak jumlah piala yang didapat.
Melainkan tentang bagaimana prinsip harus berjalan beriringan dengan kerja keras.
On my left, Indonesia.
Represented by Icuk Sugiarto.
Nama Icuk Sugiarto dikenal oleh publik Indonesia.
Sebagai salah satu pebulu tangkis terhebat di era 80-an.
Kalau main defense sama dia,
Jangan tanya gitu loh.
Yang namanya attacking players itu pada tewas dengan ketahanan itu waktu itu.
Makanya dibilang itu super defensif yang namanya ijuk itu.
Tetapi orang jangan salah loh ya.
Karena dia punya pukulan.
Yang tidak dimiliki misalkan oleh Viking.
Tipikal permainan bertahan Icuk membuat ia memiliki ciri khas.
Dibanding pemain tunggal putra lain di dunia.
Dengan permainan ini Icuk didapuk sebagai salah satu tunggal putra papan atas saat itu.
Salah satu momen yang melambungkan nama Icuk Sugiarto adalah saat ia berhasil.
Mengalahkan bintang tunggal putra Indonesia saat itu.
Lim Swee King di kejuaraan dunia Denmark 1998.
Icuk berhasil menjadi juara dunia di usia 20 tahun 7 bulan.
Sebuah rekor yang sampai detik ini belum bisa dipecahkan.
Kejuaraan itu baru pertama kali digelar yang namanya kejuaraan dunia.
Karena pada saat itu pertama kali disatukanlah dua badan dunia badminton.
Yaitu IBF dan BWF.
Terus kedua, saya sebelumnya lebih mengetahui pemain-pemain dari lembaga IBF.
Dan pemainnya bagus-bagus.
Kalau ditambah lagi masuknya pemain-pemain dari BWF atau dari negara-negara seperti China.
Dan negara-negara yang sebelumnya berada di bawah BWF.
Tentu saja kan membutuhkan kesiapan yang luar biasa.
Pertandingan saat itu adalah dua tipikal yang berbeda.
Jadi seorang Liem Sioe King yang dengan permainan cepat dan smash kerasnya ini.
Menghadapi saya yang mencoba menjadi diri saya.
Seorang defensif.
Jadi karena saya sadar betul saya tidak bisa menjadi seorang Liem King.
Tapi saya harus bisa menjadi seorang Icuk Sugiarto yang punya karakter sendiri.
Yaitu bermain defensif dengan mengandalkan fisik ini yang kuat.
Jadi itulah yang saya, kalau saya nggak bisa matiin dia, ya sudah saya nunggu Liem Swie King mati sendiri. Fisik yang kuat. Ya, cara.
Tipikal permainan Icuk yang khas juga diakui oleh rekan seangkatannya.
Saat belajar di sekolah atlet Ragunan sekaligus di Pelatnas Edi Kurniawan.
Sesama pemain tunggal, Edi paham betul Icuk merupakan pemain yang sangat ulet.
Itu tipenya itu dulu semangat sekali ya di Ragunan itu.
Kita sebagai teman sama-sama bagi pendidikan ya sering nambah latihannya.
Kalau siang lari sendiri, skipping sendiri, dan itu diteruskan sampai masuk pelatnas.
Kebiasaan-kebiasaan kita di Ragunan juga seperti itu gitu loh.
Jadi ibaratnya itu tidak mau kalah.
Kalau ada yang lari 10, ada yang mau lari 11. Ada yang 11 maunya 12.
Jadi saling nggak mau ngalah.
Tidak hanya kejuaraan dunia, prestasi Icuk juga cukup mentereng di event lain.
Mulai dari kejuaraan nasional, Pekan Olahraga Nasional, Asian Games, Piala Dunia,
Hingga berbagai juara di turnamen series internasional.
Di masa keemasannya, Icuk Sugiarto selalu bertemu dengan beberapa tunggal putra kelas dunia lain.
Hingga dua tunggal putra andalan asal Cina, Yang Yang dan Han Jian.
Yang kerap membuat seorang Icuk Sugiarto kerepotan.
Nama-nama besar ini muncul saat Federasi Bulu Tangkis Dunia kala itu bersatu.
Dan kompetisi dunia menjadi jauh lebih sengit.
Makanya itu muncul pada saat itu tuh tidak beruntung sekali.
Karena mereka sudah punya pemain hebat.
Cina itu sudah matang selama 9 tahun di World Badminton Federation.
Begitu masuk ke mana, ke IBF.
Icuk yang saat itu sebenarnya jagoan di IBF itu jadi apa namanya agak cukup berat.
Apalagi Cina itu sudah mempelajari selama 9 tahun permainan Indonesia.
Icu itu sebenarnya tidak beruntung hanya itu.
Tapi dalam permainan yang lain dia pasti menang.
Banyak menangnya, bukan pasti menang. Banyak menang.
Asal jangan pemain kidal yang memiliki chop smash dan smash silang yang tajam seperti Yang Yang Chou Tien Wan.
Jatuh bangun perjalanan karir dijalani oleh seorang Icuk Sugiarto.
Untuk mempertahankan legitimasinya sebagai seorang juara dunia.
meski memiliki prestasi yang sangat tinggi
Yang cukup baik, karir pria yang kini berusia 60 tahun tergolong singkat.
Sebenarnya saya nggak pensiun.
Ya karena sekeliling saya yang memang sudah apa istilahnya.
Iya, saya nggak pernah mendeklar saya pensiun, tapi pas pada saat saya pulang dari ibadah haji.
Tiba-tiba nama saya sudah dihilangkan oleh mereka.
Pada saat belum ada satupun pemain yang bisa mengalahkan saya.
Kondisi ini tidak bisa dilepaskan dari kebijakan Federasi Bulu Tangkis Indonesia saat itu.
Yang tengah fokus di pembinaan usia muda menjelang Olimpiade Barcelona 1900.
Makanya yang diprioritaskan yang umurnya pasti lebih muda.
Nah, itu kan akhirnya yang diutamakan.
Itu kan ada Alan Budi Kusuma, ada Ardi Wiranata.
Nah, itu mereka dikirimkan dengan lebih prioritas.
Gitu ya. Artinya ya ini itu kan mulai tersendat di situ.
Dia menjadi pemain utama tetapi tidak diutamakan.
Icuk Sugiarto berhenti bermain di tahun 1990 saat usianya baru menginjak 28 tahun.
Ia kemudian melanjutkan perjalanan sebagai pelatih di klub Pelita Jaya di Duri Kosambi,
Jakarta Barat.
Seiring perjalanan waktu, klub yang sempat berganti nama menjadi Pelita Bakri ini pun harus bubar.
Lahan kosong di Duri Kosambi ini menjadi sisa kenangan Icuk saat ia memutuskan mengabdi untuk bulu tangkis Indonesia.
Tempat ini punya makna sejarah yang dalam nggak sih buat Om Icuk?
Ya jelas ya.
Yang jelas ya.
Buat saya ini seperti kayak rumah saya.
Saya rela untuk tidak menerima.
Ajakan untuk melatih di luar negeri.
Saya lebih mau membantu Pak Aburizal Bakrie untuk mencetak juara-juara badminton.
Khususnya untuk memfasilitasi, membantu anak-anak dari berbagai daerah di seluruh Indonesia yang kebetulan kurang mampu tapi bertalenta.
Tapi masih apa nggak Om? Spot-spot dulu mainnya di mana kira-kira nih Om?
Ya, kalau Lapangan lu di mana?
Ini lapangan berjejer nih, lapangan 1, 2, 3.
Sana, terus tribun yang sebelah situ yang gundukan itu.
Terus di sana tembok, terus di sana pernah saya buat ruang fitness, terus baru kamar, kamar.
Terus sampai saking saya kepingin untuk anak-anak itu bisa fisiknya kuat apa-apa, sampai di belakang itu pernah sampai saya suruh gali, saya suruh bikin track untuk mereka lari.
Beberapa nama besar seperti Apriyani Rahayu dan Chandra Wijaya pernah merasakan tangan dingin sang legenda di tempat ini.
Daripada saya habiskan energi saya, lebih baik saya berpikir bahwa masih banyak pengabdian yang bisa saya berikan di tempat-tempat lain, sekaligus saya mau buktikan tanpa badminton saya bisa survive.
Sukses itu miliknya orang-orang yang berani mencoba.
Oke, bagus, maju cepat.
Setelah memutuskan berhenti bermain bulu tangkis, Icuk Sugiarto fokus melakukan pembinaan. Terus. Ya, gitu.
Pria asal Solo juga sempat mengembangkan kiprahnya di organisasi keolahragaan.
Termasuk induk Federasi Bulu Tangkis Indonesia, PBSI.
Hubungan Icuk dengan federasi memanas dengan berbagai konflik yang terjadi dalam kurun waktu beberapa tahun.
Aroma konflik ini bahkan tercium sejak akhir karirnya sebagai pemain.
Setelah dia agak terlalu, tidak terlalu di, dalam tanda kutip tidak terlalu dipakai, tapi tetap harus diandalkan menang.
Itu mungkin perasaan itu sudah mulai muncul ya.
Itu tuh nggak bisa ibaratnya kalau diperlakukan tidak adil gitu nggak bisa.
Dia selalu protes dia. Dia orangnya kan selalu apa adanya, ceplos-ceplos gitu.
Saya kira kalau Icuk itu mulainya tuh dari itu.
Permasalahan dengan PBSI tak membuat Icuk menyerah untuk berkontribusi ke olahraga nasional.
Pada 2015, Icuk mendirikan training center di Sukabumi, Jawa Barat.
Lokasi ini dibuat sebagai fasilitas latihan baik untuk bulu tangkis hingga cabang olahraga lain.
Lokasi yang strategis dimanfaatkan Icuk untuk membuat lokasi wisata di training camp.
Om Ijo, selain fasilitas olahraga, ada waterpark.
Ada villa-villa juga di sini. Kenapa sampai akhirnya bikin tempat apa ya, tempat hiburan jadi di sini, Om?
Ya, saya lebih kepada apa yang saya buat ini.
Kepada sebagai penunjang facility yang memang saya ingin sekali menjadikan tempat ini.
Kan awalnya khusus untuk training camp badminton.
Kalau bicara training camp kan berarti kan saya harus siapkan akomodasi.
Karena pada saat itu memang saya punya impian.
Ah, ngapain saya melatih di luar negeri, ketahuan orang luar negeri aja.
Lebih mahal itu. Iya, sehingga dia.
Tidak dipungkiri pembuatan Icuk Sugiarto Training Center.
Merupakan ajang pembuktian sang legenda.
Setelah ia gagal saat mencalonkan diri sebagai Ketua Umum PBSI pada 2012.
Lalu dipecat sebagai Ketua Umum Pengprov PBSI DKI Jakarta pada 2000.
Nah, kalau buat saya tidak ada kata-kata yang saya keluarkan kecuali bagaimana membuat bulu tangkis Indonesia itu.
Menjadi terus.
Kesinambungan berprestasi.
Menjadikan organisasi yang namanya PBSI itu menjadi payungnya buat seluruh masyarakat Indonesia dari Sabang sampai Merauke.
Makanya saya bangun seperti ini.
Saya tinggalkan, saya jauhin lebih baik daripada saya habiskan energi saya.
Lebih baik saya berpikir bahwa masih banyak pengabdian yang bisa saya berikan di tempat-tempat lain.
Sekaligus saya mau buktikan tanpa badminton saya bisa survive.
Selain sarana hiburan dan lapangan bulu tangkis,
ISTC juga dibuat untuk cabang olahraga lain untuk menggelar pemusatan latihan nasional.
Saat ini tim nasional sepak takraw Indonesia yang sedang menggunakannya.
Timnas sepak takraw yang meraih torehan emas SEA Games tahun lalu.
Tengah mempersiapkan tim untuk SEA Games dan Asian Games di tahun depan.
Kebetulan Pak Eco juga punya GOR dan kita memanfaatkan tempat beliau.
Untuk menjadi base camp ya, dari PBPSTI Pak Haji Asnawi untuk kerjasama untuk tes di sini.
Nah, kebetulan juga salah satu motivator kami juga Pak Ijo kan.
Jadi menularkan apa ya, bakat-bakat minat kejuaraan yang seperti apa dan mental juara.
Pembentukan seperti ini banyak belajar dari beliau juga.
Keberadaan ISTC kemudian memberikan dampak bagi masyarakat setempat.
Hadirnya objek wisata berarti membuka peluang lapangan pekerjaan baru.
Karyawan sih di sini paling cuman berapa ya, cuman 16 sama 15 orang.
Karena ya semua warga di sini juga, Pak, warga sekitar.
Karena pertama Pak Icuk pengen ngangkat warga sini.
Karena kan Pak Icuk bangun di sini pengen memajukan ya warga sekitar yang bisa mungkin.
Yang bisa dipekerjakan, yang punya kemampuan.
Kalau kamu mau sukses, kamu harus rajin latihan.
Manis getir perjalanan hidup sang legenda kini menjadi rangkaian cerita yang mengiringi kehidupannya.
Tak ingin terlarut dengan rasa kecewa di masa lalu.
Icuk memilih jalan sunyi untuk berkontribusi kepada hal yang ia cintai, yaitu olahraga.
Saya langsung melihat bahwa ada kesabaran yang saya dapat ini.
Bahwa saya terus melihat, ah ngapain saya kecewa-kecewa.
Tapi terus saya melihat, ngapain orang saya mau juara dunia 10 kali juga nggak ada jaminan masuk surga.
Jadi, iya ini kan perjalanan hidup aja.
Sukses itu miliknya orang-orang yang berani mencoba.
Karena orang yang sukses itu orang yang mau ditempelin.
Capek, sakit, disiplin, dan mau kerja keras.
Ya pastilah, apalagi saya di sektor yang sama dengan tunggal putra seperti papa saya juga.
Ekspektasi masyarakat ini kan kalau ayahnya juara kenapa anaknya enggak, selalu seperti itu.
Saya juga.
Pasti pengen keluar dari bayang-bayang itu.
Bulu tangkis bagi seorang Icuk.
Sugiarto lebih.
Di kejuaraan dunia 1983 memiliki peran penting.
Atas terjadinya pernikahan dengan istri.
Pas gitu ya namanya juga ini dia datang ini ya minta apa-apa gitu ya, tunangan apa.
Kalau kamu juara.
Saya bilang itu juara dunia apa juara.
Udah langsung nikah aja.
Nah, namanya anak kecil.
Karena segitu ya masih umur-umur.
Belum, itu belum genap.
Pernikahan Icuk dengan Nina dikaruniai tiga orang anak.
Dan Jauza Fadila Sugiarto.
Kehidupan keluarga Icuk yang erat dengan bulu tangkis.
Membuat ketiga anaknya sempat menjajal olahraga ini.
Kitanya kan sama-sama jadi dari jiwa gitu.
Jadi anak-anak juga ya kebawa.
Mau nggak mau kan.
Mahasiswa di lapangan.
Saya juga tiap hari ke lapangan.
Kita ngurusin semuanya kan.
Jadi dengan besarnya anak-anak itu.
Dalam lingkungan itu gitu loh.
Jadi pada main semua.
Mau nggak mau kan ikut ke lapangan.
Dari ketiga anaknya,
Nama Jauza dan Tommy Sugiarto.
Yang pernah mengecap perjalanan karir bulu tangkis nasional.
Nama Tommy Sugiarto cukup malang melintang.
Dikenal sebagai salah satu tunggal putra nasional.
Selama menjajaki karir pemain nasional,
Beban membawa nama besar sang ayah.
Kerap ia tanggung.
Untuk memuaskan ekspektasi pecinta bulu tangkis.
Saya juga pernah berpikir.
Kalau saya diterjun yang sama.
Di sektor yang sama.
Apalagi kalau di Indonesia ini kan.
Ekspektasi masyarakat ini kan.
Pasti kalau ayahnya juara.
Kenapa anaknya enggak?
Selalu seperti itu.
Ya pasti pengen.
Keluar dari bayang-bayang itu.
Tapi ya saya berpikir ini.
Saya sudah berusaha semampu saya.
Saya hanya bisa mengeluarkan yang terbaik.
Dari yang saya punya sekarang ini.
Meski mengaku punya tipikal permainan yang berbeda.
Tommy banyak belajar.
Dari ketahanan fisik sang ayah.
Ya, papa punya stamina yang luar biasa lah.
Kalau untuk di zaman.
Sekarang saya bilang luar biasa untuk stamina.
Kayak seperti rally-nya itu juga.
Jadinya orang takut karena memang stamina.
Apalagi karena dulu dengan sistem skor yang pindah bola.
Itu sangat menguntungkan sekali.
Gadis Amerika.
Dari semua anak Icuk Sugiarto,
Praktis hanya Tommy yang memiliki karir cukup panjang.
Di dunia bulu tangkis.
Sementara Jauza memutuskan berhenti untuk menikah.
Dan menetap di Amerika Serikat.
Di mata keluarga sebagai atlet.
Icuk dikenal menjadi sosok yang disiplin.
Dan memiliki kemauan yang keras.
Namun di luar kepribadian itu,
Icuk memiliki kepribadian baik.
Serta tidak pernah membedakan orang saat bergaul.
Memiliki keluarga yang mendukung perjalanan karirnya.
Menjadi anugerah yang tak ternilai bagi seorang Icung.
Cara saya mendapatkan uang hanya dengan saya latihan keras.
Hanya dengan disiplin.
Saya memenangkan naik podium baru saya dapat uang.
Ini, tapi kalau umpamanya menghadapi istri yang apa istilahnya mau di apa ngertiin.
Memang kita harus egois.
Menjadi seorang atlet ini kalau rata-rata.
Egois, dan saya juga punya istri yang luar biasa pengertiannya.
Memasuki masa tuanya.
Icuk aktif menularkan virus semangat kepada generasi muda.
Yang berkecimpung di bidang olahraga.
Kenangan prestasi yang diwakili melalui medali.
Piala, hingga dokumentasi lawas.
Menjadi pengingat sang legenda.
Untuk mewariskan yang

Perkembangan bulu tangkis dunia saat ini.
Tak luput dari perhatian Icuk.
Harapan agar Indonesia kembali memiliki.
Tunggal putra terbaik di dunia.
Masih ia percaya.
Tunggal putra terbaik dunia siapa sekarang, Om?
Ya kalau sekarang.
Ini kan masih.
Masih naik turun.
Walaupun secara kualitas sebenarnya.
Dia pun juga sudah.
Punya kualitas teknik kelas dunia.
Hanya untuk menjadikan dia.
Nomor 1 itu.
Saya kira bukan butuh.
Bukan teknik aja.
Tetapi dia juga harus menyadarin.
Kelemahan yang ada di Ginting adalah
Apa kemampuan fisiknya yang harus lebih prima.
Kalau dibandingin Excelson gimana tuh?
Kalau dibandingkan extension kan karena
Accession satu langkah.
Ginting dua langkah.
Posturnya berarti, Om.
Sehingga untuk cover lapangan.
Apa istilahnya menggunakan.
Apa istilahnya tenaga besar.
Karena langkahnya kan ya tadi.
Karena dengan postur yang tinggi.
Buat seorang Ginting.
Bukan tidak mungkin untuk bisa menjadi pemain nomor satu.
Tetapi kalau umpamanya di
Lengkapin tekniknya yang bagus.
Dengan fisiknya yang prima lagi.
Jadi menghadapi pemain-pemain
Postur seperti Aselsan itu nggak masalah.
Meski kini berjalan di ruang yang sepi, jejak langkah seorang
anda lebih baik bahaya
karena ungk quem yang mana itu
boleh terus kto tikpities goed dan lain lain